Dari pusat kota, Pulau Pemping memiliki peranan penting untuk perekonomian nasional. Di pulau ini tertanam objek vital nasional berupa jalur pipa gas dan stasiun pengukur atau metering yang membentang dari Sumatera menuju Singapura.
Pulau Pemping di Kepulauan Riau memiliki peran penting sebagai jalur distribusi ekspor gas alam Indonesia dari Sumatera menuju negara Singapura.
Di tempat ini dibuat jalur pipa gas beserta stasiun metering yang beroperasi selama 24 jam.
Untuk menyuplai kebutuhan gas di negara tetangga.
Namun sayangnya kondisi ini tak selalu memberikan keuntungan bagi masyarakat setempat.
Kebutuhan mendasar seperti distribusi listrik masih menjadi masalah bagi ratusan kepala keluarga.
Listrik di tempat ini tidak mampu menerangi kebutuhan masyarakat selama 24
Masalah listrik di Pulau Pemping telah ada sejak lama.
Pada 2012, Transmedia sempat mendatangi lokasi ini.
Benar saja, kondisi Pulau Pemping saat malam hari gelap gulita bak pulau tak berpenghuni.
Hanya sekitar 25% warga pulau yang mampu menyalakan listrik dengan genset pribadi.
Tahun berlalu, kondisi di Pemping berangsur membaik.
Listrik bisa menyala mulai jam
5 sore hingga jam 7 pagi dengan bantuan pembangkit listrik yang ada.
Listrik ini kan di Pumping ini beragam, Pak.
Dari bantuan pemerintah, hidupnya dari jam 5 sore sampai jam 10 mati pernah.
Hidup dari jam 5 sore ataupun 4 sore, hidup matinya jam 12 tengah malam pernah.
Kemudian dengan adanya bantuan CSR dari pemerintah.
Maaf, bantuan dari.
Konsorsium perusahaan yang terlibat di bidang gas di atas ini.
Alhamdulillah mesin pertama itu hidupnya malahan dalam waktu 3 bulan itu pernah 24 jam, Pak.
Akses listrik saat pagi hingga sore hari tidak bisa dinikmati warga.
Masyarakat sudah terbiasa menghabiskan siang hari tanpa listrik.
Menjelang petang adalah saat masyarakat mengejar waktu yang terbuang.
Rumah-rumah akan disibukan dengan aktivitas yang berhubungan dengan listrik.
Ini udah jam 6 sore, listrik baru saja menyala di Pulau Pemping dan aktivitas langsung berjalan.
Anak lagi belajar, bapak baru saja menyalakan televisi.
Untuk mendapatkan hiburan dan nenek langsung menyetrika.
Aktivitas-aktivitas yang berkaitan dengan listrik itu langsung biasanya dilakukan oleh warga.
Saat listrik menyala, Ibu juga nih saya lihat tadi.
Mondar mandir langsung ambil air dingin ya, Bu.
Tadi ibu ini masak rice cooker dan melakukan aktivitas yang paling penting nih saat listrik menyala.
Saat ini adalah mencuci pakaian.
Meski sudah membaik, pasokan listrik yang terbatas masih dikeluhkan masyarakat.
Pokoknya kalau listrik nyala itu buru-buru lah kerjanya.
Takutnya mati lampu gitu.
Soalnya listrik di Pemping ini PLN-nya kan hanya sampai pagi.
Maunya orang penting masyarakat sini mau 24 jam.
Soalnya pulau-pulau sekitarnya semua sudah 24 jam.
Kenapa pumping belum 24
Kapal Pemping itu 24 jam itu yang diharapkan masyarakat Pemping.
Keterbatasan listrik di Pulau Pemping menjadi ironi ketika melihat gemerlapnya negara tetangga.
Yang nampak jelas dari pinggir pulau ini.
Warga Pemping hanya bisa menyaksikan kenikmatan listrik selama 24 jam penuh.
Dari negara yang bergantung dengan hasil bumi Indonesia.
ibu di kartun pillingnya sama bulan hari jadi knock out dari angka mapli

Perbaikan pasokan listrik di pulau ini baru terjadi pada 2000.
Saat itu, PGN bekerja sama dengan SKK Migas dan konsorsium perusahaan lain termasuk PT Transgasindo.
Yang mengelola stasiun metering Pemping memberikan bantuan berupa mesin pembangkit listrik bertenaga gas.
Namun program ini tak langsung menyelesaikan masalah.
Penanganan dan pengelolaan mesin yang diserahkan kepada masyarakat setempat tidak berjalan dengan baik.
Hingga pada 2020, pengelolaan pembangkit listrik diserah terimakan kepada perusahaan listrik negara.
Kantor UP3 Tanjung Pinang ULP Belakang Padang menjadi perwakilan PLN Pusat yang mengelola pasokan listrik di Pemping.
Menurut PLN, kondisi jumlah pemakaian listrik dan kemampuan mesin pembangkit yang ada.
Belum memungkinkan untuk menyala selama 24 jam.
PLN mengeluarkan dana hingga 40.
Juta rupiah per bulan untuk operasional pembangkit listrik termasuk gaji operator.
Perawatan mesin, dan pembelian gas bumi dari stasiun metering.
Sementara pemasukan yang diterima dari Pulau Pemping hanya 21 juta rupiah per bulannya.
Untuk pumping saat ini kita pembangkit kita ada dua mesin.
Yaitu mesin gas yang di belakang kita ini masing-masing terpasang.
Sementara untuk jumlah pelanggan di sini ada 184 pelanggan.
Karena di sini bebannya antara beban malam dan beban siang itu sangat jomplang, Pak.
Karena kalau di siang sini kan kebetulan hari Minggu memang saya nyalain untuk masyarakat sini.
Antara jam pagi sampai jam-jam.
Itu pemakaian hanya 20 kW.
Jadi torang pe ujung
Karena di sini juga UMK dan UMKL itu tidak ada, Pak.
Jadi sangat tidak efisien Pak kalau kita nyalakan untuk siang hari.
Keterbatasan pasokan listrik di Pulau Pemping memaksa masyarakat untuk bertahan.
Menghadapi hidup sebagai warga pulau terluar.
Mulai dari rumah, sekolah, layanan.
Kesehatan, hingga kantor kelurahan pun harus menerima kenyataan tempat tinggal mereka.
Belum mampu memberikan kebutuhan dasar seperti listrik.
Indonesia kita ini kaya alam sumber daya.
Pemasok gas untuk negara seberang.
Tapi di kala negara sebelah terang benderang, wilayah kita gelap gulita itu.
Di total 6 kelurahan di Kecamatan Belakang Padang, Kota Batam.
Kelurahan Pemping menjadi satu-satunya yang belum mendapat aliran listrik selama 24 jam.
Sambil bertahan, warga Pemping tak putus berharap.
Agar mereka mendapat akses yang sama seperti warga negara lain.
Kemeriahan pesta kembang api sedikit banyak ya.
Terasa hingga ke Pulau Labun dan menjadi tontonan.
Keterbatasan akses listrik di pulau terluar tidak hanya menimpa warga Pulau Pemping.
Masih dari Kelurahan Pemping, terdapat satu pulau yang hingga kini warganya menghidupkan listrik secara mandiri.
Tidak jauh dari Pulau Pemping yang ada di sana.
Terdapat satu pulau yang masih masuk dalam gugusan kepulauan di Kelurahan Pemping, yaitu adalah Pulau Labun.
Kondisi pasokan listrik di pulau ini jauh lebih parah dibandingkan dengan Pemping.
Di mana masyarakat jika ingin menghidupkan listrik.
Harus bergotong royong mengumpulkan dana untuk menghidupkan listrik yang hanya menyala selama 6 jam saja.
Secara administratif, Pulau Labun masih termasuk kawasan Kelurahan Pemping.
Ada satu RT di pulau ini, yaitu RT 01 RW 02 yang dihuni 63 kepala keluarga.
Pulau Labun juga merupakan salah satu pulau terluar yang menghadap langsung ke negara tetangga Singapura.
Perairan di sekitar pulau ini juga merupakan jalur pipa gas dari Sumatera, Pemping, hingga ke Singapura.
Namun sejak lama warga Pulau Labun tidak memiliki jaringan listrik yang disediakan oleh negara.
Warga di pulau ini awalnya menyalakan listrik secara mandiri dengan genset pribadi.
Baru pada 2021, pemerintah Provinsi Kepulauan Riau melalui Dinas SDM memberikan bantuan berupa satu unit genset bahan bakar solar untuk menjangkau pasokan listrik masyarakat Labun.
Kehadiran genset sedikit membuat warga bisa bernafas lega.
Namun permasalahan muncul karena terbatasnya kemampuan masyarakat setempat untuk mengelola genset.
Kalau mesin itu kan masih baru saat ini ya Pak?
Ke depan kan ada usianya mesin itu.
Kalau rusak itu warga sini ada yang ngerti nggak?
Itu dia Pak, karena waktu pemberian dari Kepri kemarin itu cuman sistemnya tidak ada tanda terima masalahnya.
Langsung dikasih gitu, begitu hidup beliau tidak ada ngasih saran apa-apa.
Jadi pandai-pandai masyarakat lah yang mengelolanya.
Belum lagi beban pengisian bahan bakar solar juga diserahkan ke masyarakat.
6 jam itu pun syukur-syukur karena dalam 6 jam itu kita kena pungutan 10.000.
Itu pun kalau pada waktu itu ada dana untuk membayar lah kan gitu.
Menjelang sore, pengurus RT akan sibuk mengelilingi rumah warga untuk memungut iuran sebesar Rp10.000.
Yang digunakan untuk membeli solar dan biaya perawatan genset.
Dalam sehari berapa rumah berarti, Bu?
Satu hari itu ada.
37.

Tapi itu tidak semua bayar.
Hah? Tidak semua bayar?
Karena kadang ada numpuk 2 hari atau 3 hari baru bayar.
Ya, kadang satu hari itu pendapatan kadang 200, 200 lebih atau 300.
Kalau kurang buat beli genset, nomboknya dari mana, Bu?
Itu nomboknya dari uang ini, uang kas yang dapat semalam.
Iuran sebesar Rp10.000 masih menjadi beban yang berat bagi beberapa warga.
Maklum saja, sebagian besar warga berprofesi sebagai nelayan tangkap dengan penghasilan tidak menentu.
listrik ya bang
Hari.
sudah tiga hari
Besok aja lah, belum ada orang rumah lagi keluar.
Tapi udah 2 hari loh, Bang, tak bayar.
Besok lah, besok tahu suruh orang rumah bayar.
Besok ya, Bang.
Nggak apa nih Bu kalau begini?
Ya udah nggak apa-apa.
Nggak mati tapi kan ya.
Berarti tagihannya udah berapa nih Bang kalau 3 hari?
Untuk mendapat akses listrik yang hanya menyala selama 6 jam sehari.
Satu rumah di Pulau Labun harus mengeluarkan kocek Rp300.000 per bulan.
Angka ini berbanding jauh dengan kebutuhan listrik 24 jam di kota besar.
Yang membutuhkan dana rata-rata Rp500.000 per bulan.
Setelah dana terkumpul, pembelian bahan bakar langsung dilakukan.
Dan diantar ke lokasi genset.
Tanpa menunggu lama, operator akan langsung mengisi bahan bakar.
Dan menyiapkan genset untuk mengalirkan listrik di pulau ini.
ini baru yang ketek ya
Ini udah siap nih, ini emang indikator udah aman ya.
Setelah listrik menyala, warga langsung disibukan dengan aktivitas rumah.
Waktu 6 jam menjadi sangat singkat untuk menyelesaikan segala pekerjaan rumah sehari-hari.
Kondisi ini rutin terjadi seiring terbatasnya akses listrik.
Kedatangan saya ke Pulau Labun bertepatan.
Dengan momen bersejarah.
Mengambil posisi terdepan di dermaga pulau yang
Menghadap ke negeri
Dengan perayaan hari ulang tahun kemerdekaan negara tetangga Singapura yang ke
Gemerlap lampu dan tadi ada kemeriahan pesta kembang api sedikit banyak ya.
Terasa hingga ke Pulau Labun dan menjadi tontonan dari anak-anak serta sebagian masyarakat yang berdiri dan duduk di dermaga ini.
Meskipun di Pulau Labun lampu saja baru menyala sekitar 1,5 jam yang lalu.
Dan di tengah malam nanti, pulau ini kemudian akan menjadi gelap karena lampunya akan mati.
Perayaan negara tetangga sejenak membuat warga lupa kondisi tempat tinggal mereka.
Rasa miris bercampur bahagia terlarut melihat ironi kehidupan warga pulau terluar di republik ini.
Untuk mendapat gemerlapnya hiburan di malam hari.
Mereka harus mengintip.
Rumput tetangga yang nyatanya jauh lebih hijau.
Setelah puas menyaksikan hiburan, warga kembali ke permukiman.
Mencoba menikmati sisa waktu hingga listrik padam.
Ini sudah tepat jam 12 malam.
Dan menurut pernyataan warga, biasa jam 12 malam ini lampu kemudian akan padam.
Terus saja, baru saja lampu di Pulau Labun ini.
Padam dan di depan sana.
Gemerlap lampu dari daratan Singapura masih terang dan nampak jelas dari kegelapan di Pulau Labun.
Kebutuhan listrik di Pulau Labun diakui belum bisa ditangani secara penuh oleh PLN dan pemerintah kecamatan setempat.
Meski berjarak tidak sampai
Km dari tetangganya Pemping, kontur alam dan infrastruktur di Pulau Labun belum memungkinkan untuk dimasuki jaringan listrik.
Untuk menjangkaunya juga dibutuhkan anggaran yang tidak sedikit.
Untuk kebutuhan listrik ke Pulau Telur ini kan.
PLN juga punya batas, Pak, untuk batasan lah anggaran untuk melistrikin pulau-pulau ini.
Kita juga sudah sinergi dengan Pemprov, dengan SDM.
Untuk Labun saat ini kan dilayanin bantuan dari Pemprov, Pak, untuk ini.
Mungkin nanti ke depannya bisa diserahkan ke PLN.
Sinergi dari pemangku kebijakan dan pihak yang bertanggung jawab harus dilakukan.
Agar warga Labun lepas dari belenggu kegelapan.
Sudah dikaji dari PLN dan konsultan pada saat itu.
Kalau harus memasang kabel bawah tanah ke situ.
Costnya sangat tinggi dan mungkin dari segi benefitnya atau dari ininya.
Mungkin PLN mungkin ya tidak masuk ya hitung-hitungannya.
Tetapi bukan berarti kita tidak memperhatikan Pulau Labun.
Ironi kehidupan masyarakat Labun menambah daftar pekerjaan rumah pemerintah.
Untuk memberikan keadilan yang merata.
Khususnya bagi warga pulau terluar di Indonesia.
Baik Pulau Pemping dan Labu.
Merupakan kawasan emas bagi perekonomian negara.
Wajar jika masyarakat setempat menuntut keadilan ditegakkan di tanah mereka.
Menyimpan hasil tangkapannya dalam peti es. Tidak adanya listrik di kedua pulau membuat nelayan harus
Mengeluarkan ongkos ekstra untuk.
Membeli es dari pulau lain. Dari aspek sosial, masyarakat di Pulau Labunti.
Tidak bisa melakukan banyak hal saat siang.
Kelurahan di Kecamatan.
Serta beberapa fasilitas umum lain.
Salah satu fasilitas umum yang terdampak dari tidak adanya listrik adalah poliklinik desa.
Proses pemeriksaan pasien di Polindes dilakukan oleh seorang petugas kesehatan dengan kondisi seadanya.
Salah satu hal yang terdampak dari tidak adanya listrik di siang hari di Pulau Pemping ini adalah layanan umum seperti layanan kesehatan di Polindes ini.
Saat ini sedang berlangsung pengecekan detak jantung ya.
Bu Bidan, dari salah satu pasien itu ibu hamil yang seharusnya baiknya dilakukan pemeriksaan lewat USG.
Tapi karena keterbatasan listrik, ini dilakukan dengan alat pencari detak jantung.
Meski sulit, keluh kesah tak pernah terungkap dari Lia Susanti.
Yang sudah 2 tahun menjadi petani.

Kalau mau beraktivitas seperti mau butuh listrik, kalau ada yang melahirkan itulah, itu aja keluhan saya.
Kondisi sekolah tidak jauh berbeda.
Siswa harus beradaptasi dengan kondisi yang ada.
Sementara para guru juga harus mengerjakan tugasnya tanpa listrik.
nah ibu kumpulnya sudah berikah

Pelayanan masyarakat di kantor kelurahan pun tak luput terdampak.
Banyak aktivitas kita di kelurahan kita ini kita lakukan pada sore atau malam hari.
Karena listrik hidupnya malam hari.
Baik dari segi pelayanan juga, surat menyurat, apa yang dibutuhkan masyarakat juga.
Bisa kita kerjakan pada malam hari.
pembangunan lepuk kedulikan
Pengelolaan pasokan listrik di Pemping saat ini hanya bergantung pada satu pembangkit listrik tenaga gas dengan usia pakai yang sudah mencapai 7 tahun.
Kalau selama listrik nyala di pumping, mesin ini terus nyala begini, Pak? Ya, Pak, tetap hidup. Tetap nyala. Nah, ini kan baru nyala nih. Ah. Kita panasin dulu mesinnya, lebih kurang 15 menit. Oke. 15 menit. 15 menit, udah oke. Baru kita nyalurkan ke masyarakat. Berarti mesinnya tetap nyala seperti ini. Nyala terus, ya.
Untuk persiapan berapa menit butuhnya, Pak, sampai nyala?
15 menit cukup. Itu udah teraliri listrik ya.
Ada berapa tenaga, Pak, di sini?
Tiga orang. Masih kurang ini ya, Pak.
Masih kurang kalau untuk 24 jam ya.
Untuk mengatasi masalah di Labun dan Pemping,
Baik PLN dan pihak Kecamatan Belakang Padang merencanakan untuk mengajukan pembangunan pembangkit listrik tenaga surya.
Rencana ini diklaim bisa menjadi solusi untuk memaksimalkan pasokan listrik di Pemping dan membuat jaringan listrik baru di Pulau Labun.
Sudah rencanain, nanti kan ada kita coba akan sinergi lagi dengan Pemprov tentunya.
Akan seperti jalin kerjasama, termasuk pengadaan TAD dan ya mesin kembali, Pak.
Kalau hanya dua mesin kan kita nggak bisa juga untuk 24 jam. Ya.
Tanpa perlu jauh membandingkan kondisi Pemping dan Labun dengan Singapura.
Kedua wilayah ini jauh lebih sepi dan gelap jika dibandingkan dengan pusat kecamatan di Pulau Belakang Padang.
Berbagai rencana yang telah dibuat perlu direalisasikan.
Tugas pemerintah setempat dan pemerintah pusat untuk bersinergi melakukannya.
Karena warga Pemping dan Labun juga berhak menikmati hasil bumi Indonesia yang melintas tepat di atas tanah mereka.